Dan kini sudah ada jurnalis Transmedia Taufikur Rahman yang berada di Rumah Sakit Pidijaya.
Taufik, selamat sore. Bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi korban yang sampai saat ini ada di rumah sakit, Taufik?
Yang dapat saya laporkan pada saat ini saya berada di Rumah Sakit Umum di Pidijaya.
Saat ini ada sekitar 20 korban yang menderita luka ringan masih dirawat di rumah sakit.
Sedangkan korban yang menderita luka agak sedikit parah.
Korban tersebut dirujuk ke Rumah Sakit Umum Sigli serta Rumah Sakit Umum Kabupaten Bireuen.
Apa yang menjadi kendala? Apakah memang peralatan atau dokter yang tidak ada di rumah sakit umum di Pidijaya, Taufik?
Untuk saat ini suasana di Rumah Sakit Umum Pidijaya.
Terkendala dengan listrik.
Karena pasokan listrik agak kurang, maka upaya penanggulangan untuk mengantisipasi korban yang luka ringan.
Terpaksa harus dirujuk ke rumah sakit lainnya. Hera. Ya.
Taufik, artinya apakah bisa saya mengkonfirmasi listrik padam di Rumah Sakit Umum Pidijaya?
Benar demikian, Taufik?
Berarti sejauh ini untuk listrik sini digunakan dengan bantuan genset begitu?
Iya, untuk saat ini di Rumah Sakit Umum Kabupaten Pidie sebagian listrik digunakan dengan menggunakan genset.
Makanya dengan itu para tenaga medis di Rumah Sakit Umum Kabupaten Pidi.
Jika sampai korban gempa yang menderita luka agak sedikit parah.
Maka dirujuk ke rumah sakit terdekat.
Yaitu di Kabupaten Pidi.
Kabupaten Bireuen. Taufik, berapa lama perjalanan yang harus ditempuh korban apabila mereka dibawa ke Rumah Sakit Umum Bireuen dan juga Rumah Sakit Umum Sigli, Taufik?
Dengan suasana di jalan pasca gempa yang terjadi pada pukul 5 lewat 3 menit subuh tadi.
Kondisi di jalan terjadi kemacetan.
Hampir di setiap ruas jalan terjadi kemacetan akibat lalu lalang mobil ataupun kendaraan keluarga yang ingin menjenguk keluarganya.

Pasien yang menderita luka, korban luka akibat gempa tersebut.
Jika dirujuk ke rumah sakit Kabupaten Pidie, maka memerlukan waktu sekitar 1 sampai 1,5 jam.
Begitu juga sampai ke Kabupaten Bireuen. Hera.
Ya Taufik, selain itu bisa saya mendapat informasi dari Anda.
Berapa banyak sebenarnya titik yang bisa menjadi lokasi penampungan korban gempa?
Sampai saat ini.
Sampai saat ini titik penampungan korban gempa tersebut ada di 3 titik.
Yang pertama di Rumah Sakit Umum Kabupaten Pidi.
Yang kedua di Rumah Sakit Umum Kabupaten Pidijaya.
Dan serta yang ketiga di Rumah Sakit Umum Kabupaten Bireuen.
Jadi ada 3 titik korban yang dievakuasi.
Jika korban menderita lukanya cukup parah.
Maka dari Rumah Sakit Umum Kabupaten Pidie Jaya langsung dirujuk ke rumah sakit tetangga.
Baik, Taufik, bagaimana dengan korban yang misalnya rumah mereka roboh,
Kemudian mereka tidak bisa tinggal.
Ataupun juga lokasi rumah mereka harus terpaksa ditinggalkan.
Mereka mengungsi ke mana, Taufik?
Dalam seperti pantauan kita saat beberapa saat yang lalu.
Ada sekitar lima desa yang
Berada dekat laut, mereka sekarang mengungsi ke masjid-masjid terdekat.
Mereka belum mau kembali ke desa ke desanya karena ditakutkan ada gempa susulan.
Baik, Taufik Kurahman, jurnalis Transmedia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.